Hingga hari ketiga, enam korban perahu tenggelam di Danau Waduk Cirata, Purwakarta, Jawa Barat belum juga ditemukan.
Sabtu siang, tim SAR gabungan memperluas area penyisiran di sekitar lokasi kejadian.
Enam warga yang tenggelam di Danau Waduk Cirata, Kecamatan Manis, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat, belum juga ditemukan.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, BPBD, Polri, TNI, Dinas Pemadam Kebakaran, Dishub, dan masyarakat masih terus mencari korban.
Sabtu siang tim gabungan memperluas area penyisiran di sekitar perahu tenggelam.
Sebelumnya pencarian dilakukan dengan radius 200 meter, kini diperluas menjadi radius 500 meter dari titik perahu tenggelam.
Menurut Kepala Basarnas Jawa Barat Riyadi, tim menghadapi banyak kendala saat mencari para korban, termasuk akibat buruknya kualitas air, tebaran gulma enceng gondok, dan kolam jaring apung.
Jadi tadi pencarian dimulai jam 6.30, kita sudah mulai turunkan tim.
Dari teman-teman Basarnas, dari kepolisian, dari TNI, dari Pemda maupun dari warga masyarakat ikut membantu. Kami turunkan, namun sampai jam 10.30 ini masih menjelaskan.
Ini memasuki hari ketiga.
Kendalanya apa, Pak?
Kendala yang pertama adalah karena kita dalam penyelaman ada kendala kedalaman waduk, yaitu 56 meter, sangat mempengaruhi penyelaman.
Kedua, kondisi air yang mana visibility kita adalah 0.
Di bawah 15 meter udah nol, sangat gelap sekali.
Strategi yang kami gunakan adalah penyisiran.
Jadi kami menggunakan berbagai cara, ada penyisiran dengan perahu karet, kita dengan taruh jangkar maupun alat pancing, kita sisir dengan berbagai ada beberapa perahu karet yang bolak-balik sebagai yang datum yang kita tentukan.
Tim pencari hingga kini masih menggunakan cara manual untuk mencari para korban.
Sebelumnya perahu berpenumpang 15 orang tenggelam saat hendak pulang dari Pulau Nusa.
Ke-15 penumpang merupakan satu keluarga yang selesai bercocok tanam cabai di pulau tersebut.
Di tengah danau Waduk Cirata, perahu yang ditumpangi ke-15 warga itu tenggelam.
Sebanyak 9 penumpang selamat dan 6 penumpang lainnya hingga kini belum ditemukan.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
dian firmansyah purwakarta
dian firmansyah purwakarta
dian firmansyah purwakarta
Korban di Waduk Cirata.
Kita sudah tersambung.
Dengan Kepala
Basarnas Jawa Barat, Ria.
Selamat sore, Pak Riyadi.
Pak Riyadi.
elaimee shah empir syariah
Terbaru tentang pencarian korban di
Waduk Cirata, Pak, hingga sore hari ini, Pak? Selamat sore Mas Yuda dan pendengar.
Proses pencarian dari 6 korban yang
Sudah melakukan penyisiran dengan menerjunkan 8 unit perahu karet dan 2 unit perahu fiber.
Dengan personil 87 personil, namun hasilnya masih nihil.
Kami tadi dari TKP, kalau kejadian kami sisir sampai radius 3 km. Demikian.
Ya, Pak Riyadi, kalau bisa diceritakan kendala apa Pak yang dihadapi oleh para tim SAR untuk mengevakuasi korban?
Kemudian adakah solusi yang sudah dilakukan untuk menghadapi kendala seperti ini, Pak?
Yang jelas, Mas, kendala yang paling utama adalah kemungkinan korban itu adalah tenggelam ke dasar waduk.
Dan kebetulan ke dalam waduk adalah 56 km.
Kami melakukan penyelaman, namun penyelam kami maksimal hanya paling berada.
Bisa di 30 meter. Maka kemarin.
Waktu satu hari, kemarin dari pagi sampai jam 11 kami maksimalkan untuk penyelaman.
Karena hasilnya kurang maksimal, pagi ini strategi kami gunakan penyisiran.
Dengan semua perahu karet kami terjunkan dengan menggunakan jangkar, namun hasil masih nihil.
Ya Pak, terkait dengan penyisiran, apakah memang sudah diperluas jangkauan dari pencarian korban?
Mengingat sudah 3 hari biasanya jenazah pasti ikut hanyut.
Ataupun boleh jadi sudah berpindah dari lokasi di mana kapal tersebut karam, Pak?
Hasil perhitungan kami secara manual, kami prediksi dengan kecepatan arus sama arah angin.
Korban bergeser ke arah timur kurang lebih 1 kilo.
Namun tadi kami sudah mulai penyisiran dari TKP ke arah timur sampai radius 3 kilo.
Namun hasilnya belum berhasil dengan belum ada hasilnya.
Ya Pak Riyadi, terakhir sampai kapan Pak rencana
Tim SAR untuk terus melakukan pencarian? Apakah memang ada termin waktu tertentu sehingga deadline yang akan dilakukan?
Sebelum akhirnya memang ada kebijakan lain yang dilakukan untuk evakuasi korban, Pak.
Nanti kami akan koordinasi dengan pihak keluarga, namun sesuai dengan aturan Undang-Undang 29 tentang pencarian dan pertolongan tahun 2000.
Bahwa batas pencarian atau batas operasi SAR adalah 7 hari dan bisa diperpanjang sesuai dengan hasil evaluasi di lapangan. Baik, Pak Riyadi, terima kasih untuk informasi.

Selamat sore Pak Riyadi, terima kasih untuk waktu Anda.
Pasca kejadian perahu terbalik dan tenggelamnya di Waduk Cirata, Purwakarta, Jawa Barat.
Nahkoda perahu masih dalam perawatan. Korban masih belum bisa diajak berbicara.
Sedangkan satu korban selamat masih dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Bayu Asih, Purwakarta.
Kesedihan masih dirasakan oleh Dana pasca insiden perahu terbalik di Waduk Cirata, Purwakarta, Jawa Barat.
Dana sang nahkoda perahu masih terkulai lemas dan terbaring di rumahnya di Desa Sinargali, Kecamatan Maniis, Purwakarta, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Pasca insiden perahu terbalik itu, Dana masih syok dan trauma.
Dana yang ditemani anggota keluarganya masih enggan memberikan keterangan kepada awak media.
Sementara satu korban selamat.
Elis, 36 tahun, hingga saat ini masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Bayu Asih, Purwakarta.
Tinggal napasnya sesak.
Mahasiswa.
Bu, itu kenapa Ibu bisa selamat gitu, Bu?
Ya nggak tahu, udah saya kan nggak sadar.
Sadar udah di mobil.
Udah mau nyampe sini baru sadar.
Elis adalah salah satu korban selamat dari insiden perahu tenggelam di Danau Wadik Cirata,
Kecamatan Maniis, Purwakarta, Jawa Barat, Kamis kemarin.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.